September 2022 lalu, Menteri Kesehatan RI mengumumkan vaksin PCV atau Pneumococcus Conjugate Vaccine.
Sebagai vaksinasi rutin yang diberikan pada bayi usia di bawah 1 tahun sesuai anjuran Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Vaksinasi PCV bertujuan untuk menekan angka kesakitan dan kematian bayi akibat menderita pneumonia.
Vaksin PCV diberikan secara gratis di fasilitas layanan kesehatan primer seperti puskesmas atau posyandu.
Salah satunya di Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Menurut petugas vaksinasi, saat ini baru 68 anak yang mendapatkan suntikan vaksin PCV.
Mungkin masih banyak orang.
Tua yang belum tahu tentang vaksin PCV ini.
Kemudian karena dilakukannya bareng dengan imunisasi pentabio, pentavalen, jadi kita melakukan multiple injection.
Kadang orang tua itu suka takut untuk suntik langsung dua kanan kiri gitu.
Karena takut anaknya sakit atau takut demamnya berlebihan.
Jadi kendalanya hanya di kekhawatiran orang tua saja terhadap vaksin ini.
Menurut Nuke, yang perlu diketahui para orang tua.
Sebelum buah hatinya mendapatkan imunisasi PCV.
Kondisi bayi harus dalam keadaan sehat, tidak sedang demam, batuk, pilek, atau diare.
Bila memang hendak divaksinasi, bayi sebaiknya dibawa ke puskesmas untuk diperiksakan terlebih dulu.
Petugas nantinya dapat membuat penjadwalan ulang untuk vaksinasi PCV bila kondisi bayi tidak memungkinkan.
Kita persyaratannya adalah bayi sehat. Ya, bayi sehat.
Nomor satu, bayinya sehat.
Kalau misalnya orang tua merasa bayinya ada demam,
Batuk, pilek, diare.
Sebenarnya nggak apa-apa, dibawa dulu aja.
Karena kan definisi demam, batuk, pilek, diare orang awam dengan tenaga kesehatan kan berbeda.
Jadi lebih baik dibawa dulu ke puskesmas, kita periksa dulu.
Kalau memang kita nyatakan sehat, pasti kita imunisasi.
Tapi kalau memang ternyata ada sesuatu yang tidak kontraindikasi untuk imunisasi,
Pasti kita lakukan pengobatan terlebih dahulu, nanti dijadwalkan kembali di minggu selanjutnya setelah.

Vaksin PCV diberikan 3 kali saat anak berusia 2 bulan, 3 bulan, dan 11 bulan.
Vaksin PCV juga dapat dilakukan bersamaan dengan pemberian imunisasi pentavalen atau imunisasi dasar lainnya.
Yaitu vaksin DPT untuk difteri, pertusis, dan tetanus, vaksin hemofilus influenza tipe B, vaksin hepatitis B, juga polio tetes.
Ditambahkannya vaksin PCV ke dalam program imunisasi rutin disambut positif orang tua.
Yang memiliki bayi.
Seperti pasangan Reza Maulana dan Rafika.
Kini mereka tidak perlu mengeluarkan uang saat ingin membawa bayinya mendapatkan vaksin PCV.
Mengingat harga vaksinnya relatif mahal.
Ya bagus sih untuk daya imun anak juga kan ya.
Kalau untuk imunisasi bayi ini kan.
Jadi emang penting sih kalau menurut aku sih.
Penting banget untuk anak itu ya, agar tubuhnya juga lebih kuat, lebih sehat.
Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan RI, Siti Nadia Tarmizi mengatakan,
Saat ini pemerintah sudah menyiapkan 2 juta dosis vaksin PCV hingga akhir Desember 2020.
Tentunya kuota ini akan bertambah di tahun depan mengingat jumlah populasi bayi di bawah 1 tahun di Indonesia saat ini sebanyak 4,5 juta.
Untuk mengejar percepatan vaksinasi menurut Siti Nadia,
Bayi yang sebelumnya telah mendapatkan imunisasi PCV dari rumah sakit atau praktik dokter spesialis anak.
Diperkenankan untuk melanjutkan pemberian vaksin PCV tahap kedua dan ketiga di puskesmas atau posyandu selama kondisi bayi dalam keadaan sehat.
Tidak ada masalah selama dia bawa catatan kartu vaksinnya.
Biasanya kan anak-anak baik itu di rumah sakit maupun di posyandu itu memiliki kartu vaksin ya atau buku KIA ya kalau di puskesmas gitu.
Nah, selama catatannya sama, ada ya pemberian vaksinasi bisa dilakukan di mana saja.
Jadi tidak harus datang pada fasilitas pelayanan kesehatan yang sama.
Karena prinsipnya vaksin PCV ini sama yang diberikan di rumah sakit ataupun juga yang diberikan di puskesmas.
Siti Nadia menambahkan vaksinasi PCV merupakan bagian dari 7 kebijakan transformasi kesehatan.
Salah satunya transformasi layanan primer.
Di mana pemerintah saat ini tengah menggalakkan upaya preventif dan promotif untuk meningkatkan derajat kesehatan masyarakat.
Sejak vaksin PCV diberikan.
Pertama kali di tahun 2017 di Kabupaten Lombok Barat dan Lombok Timur.
Kemudian dikembangkan secara menyeluruh di seluruh wilayah Provinsi NTB di tahun 2018.
Kemudian disusul pemberian vaksin PCV di Jawa Barat dan Jawa Timur di tahun 2019 dan 2020.
Pemberian vaksin PCV bukan hanya dapat menekan angka kesakitan dan kematian akibat pneumonia,
Juga dapat mencegah stunting.
Karena pneumonia bukan hanya dapat menyebabkan radang pada paru-paru,
Juga dapat mengganggu status gizi anak.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.